Lalu kita akan melihat lagi lebih detail bagaimana kalau kita kerucutkan lebih dekat lagi dengan Indonesia di Asia Tenggara.
Ini dia peringkatnya kalau kita bicara soal negara mana yang tertinggi se-Asia Tenggara adalah negara Singapura dengan peringkat 20.
Ada sekitar 12.075 orang terpapar ataupun terinfeksi COVID-19, bertambah 897 orang jika dibandingkan dengan hari yang lalu.
Tapi kalau kita bicara orang yang meninggal dunia, masih tetap sama dibandingkan dengan hari kemarin, hanya 12 orang saja.
Kalau kita bandingkan lagi dengan Indonesia, Indonesia menempati peringkat 36, terinfeksi 8.211 orang.
Tapi kalau kita bicara angka meninggal dunia, ada 689 orang bertambah 42 orang, dan ini angkanya lebih besar dan paling tinggi dibandingkan dengan negara-negara di Asia Tenggara.
Maka Indonesia menduduki peringkat pertama untuk angka kematian karena COVID-19.
Dan ada juga Filipina di peringkat 42, Malaysia dan juga Thailand.
Thailand. Kita berharap bersama bahwa negara Indonesia pun masih bisa menekan kasus kematian dan juga meningkatkan lagi kasus kesembuhan ataupun pasien-pasien yang sembuh semakin banyak hari demi hari.
Hingga akhirnya angka-angka karena COVID-19 ini bisa stagnan paling tidak, sehingga tidak ada lagi kasus positif di Indonesia, dan berharap saja semua itu berjalan dengan maksimal karena kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Kalau kita bicara soal kebijakan, mungkin saja bisa mencontek apa yang dilakukan oleh salah satu negara di Asia.
Tenggara yang dikatakan cukup sukses, yaitu Vietnam. Ini viral di mana-mana, mencuri perhatian dunia karena lockdown COVID-19.
Di negaranya berhasil tanpa ada korban jiwanya sama sekali. Hanya ada 0 orang, tidak ada sama sekali orang yang meninggal dunia karena COVID-19.
Sementara kalau kita bicara soal jumlah yang positif ada 270 dan yang sembuh 225 orang, semakin mendekati jumlah orang yang kemudian terpapar COVID-19.
Itu artinya hanya ada selisih kurang lebih 40 orang saja.
Yang saat ini masih terus dirawat di rumah sakit setempat.
Nah, apa yang dilakukan oleh Vietnam yang mungkin bisa kita lakukan sekarang sejak 1 Februari 2020 penerbangan dari dan ke Tiongkok ini dihentikan.
Vietnam merupakan negara pertama yang melakukan penerbangan penghentian ataupun penghentian penerbangan ke Tiongkok.
Padahal Vietnam ini berbatasan langsung dengan Tiongkok.
Dan pada awal Januari bahkan di Pekan Raya Imlek gitu ya, Hari Raya Imlek maksud saya, itu tanggal 25 Januari.
Mereka sudah ada pembatasan sosial, tidak ada perayaan Imlek di sana. Padahal Imlek itu kan merupakan salah satu perayaan yang mayoritas dilakukan oleh warga Vietnam.
Kemudian juga seluruh warga yang datang dari luar negeri wajib karantina di kamp militer di sana.
Hanya ada ranjang susun, ya bagaimana barak militer gitu ya, Anda bisa bayangkan. Kemudian makannya 3 kali sehari diantarkan oleh para tentara hanya sampai depan tenda saja.
Kemudian untuk identitas yang terpapar COVID-19.
Di negara Vietnam ini terungkap loh, diungkap namanya siapa, alamatnya di mana, usianya berapa, siapa saja yang kemudian bisa berinteraksi.
Jadi kalau misalnya orang itu positif terus abis ke restoran atau ke gym, nah itu semua harus tutup.
Kemudian juga disiplin karantina. Sebagai negara sosialis, masyarakatnya sangat patuh terhadap warga, terhadap negaranya maksud saya.
Jadi sanksi-sanksi yang kemudian digelontorkan oleh pemerintah sangat dipatuhi.
Jadi kita harus sama-sama.
Karena karantina disebutkan oleh WHO ini menjadi salah satu andalan negara Vietnam yang melakukan social distancing mulai Februari kemudian juga April dilakukan.
Jadi total 22 hari ada lockdown di sana, lockdown secara regional, dan per hari ini sudah mulai dilonggarkan tepatnya di Hanoi ataupun Ho Chi Minh.
Itu daerah-daerah yang cukup sibuk loh padahal, karena sudah tidak ada lagi penambahan kasus.
Dalam beberapa hari terakhir, sekitar 6 sampai 8 hari terakhir.
Terakhir di Vietnam. Mudah-mudahan Indonesia bisa mengikuti jejak Vietnam yang merupakan salah satu negara Asia Tenggara juga dengan masyarakatnya yang patuh selama masa karantina. Jika sakit silakan isolasi mandiri.
Menghubungi dokter, tidak bertemu dengan keluarga ataupun kerabat yang lainnya, dan selama puasa meningkatkan imunitasnya. Jadi ibadah di rumah, kemudian stay at home, work from home, itu benar-benar dilakukan oleh masyarakat Indonesia. Mudah-mudahan saja kita bisa mengikuti jejak Vietnam yang berhasil dengan karantina ya. Benar, dengan karantina dan juga tetap physical distancing.
Kalau kita lihat kan banyak video beredar ketika akhirnya banyak menyumbangkan bantuan-bantuan pemerintah.
Menyumbangkan bantuan, warganya itu tetap menjaga physical distancing gitu.
Dan juga menerapkan denda.
Di Jerman saja dendanya sampai 500 euro atau sekitar 8 juta kalau melanggar ini.
Betul. Nah, mudah-mudahan kalau misalnya denda sih sanksinya betul-betul ya.
Jangan ada kata kendor supaya kita semuanya terbebas dari corona secepat mungkin.
Iya, benar sekali. Kita berada